Perdana Menteri Selandia Baru mengunjungi keluarga korban.
Serangan teroris di Christchurch.
Pertemuan di sebuah masjid di Wellington ini berlangsung emosional.
Begitulah suasana pertemuan antara Perdana Menteri Selandia Baru.
Jacinda Ardern dan sejumlah keluarga korban serangan terorisme di Christchurch.
Lantunan doa dan lagu keagamaan mengiringi kunjungan.
Pada Minggu 17 Maret pagi waktu setempat.
Selain untuk meletakkan karangan bunga,
Perdana Menteri Jacinda datang ke Masjid Kilbirnie di Wellington.
Untuk menemui kerabat para korban.
Perdana Menteri Jacinda telah menyebut serangan Brenton Harrison Tarrant.
Pria 28 tahun asal Australia.
Sebagai aksi terorisme.
Serangan dinilai sebagai aksi terburuk yang mengoyak kedamaian Selandia Baru.
Selandia Baru juga langsung menetapkan status siaga keamanan tertingginya.
Pasca aksi teror.